Perjalanan yang kulalui dan kulewati memang tak mudah.
Getir, pahit, manis menjadi lika-liku kehidupan yang membuatku menjadi lebih kuat.
Senang dan bahagianya mereka sekarang ada di tanganku.
Tapi ini menjadi tantangan untukku, gimana caranya membuat mereka selalu bahagia.
Dan aku percaya bahagianya mereka juga bahagiaku.
Bahkan sakitnya mereka juga menjadi sakitku.
Daripada anak-anak pada umumnya. Yang harusnya mereka tinggal begini sama orang tuanya dapat uang baru bisa jajan, aku harus jualan kue dulu kayak gitu. Terus juga buat beliin ibuku obat gitu-gitu. Jadi udah apa ya, udah mengerti harus berbuat apa dari usia semuda mungkin sih aku dulu.
Masih SD tuh udah jualan kayak gitu-gitu.
Mandirinya tuh udah ada.
Jualan dulu tuh masih bulan puasa.
Jualan-jualan kayak kue putu mayang gitu-gitu.
Ngambil di orang, ntar dijualin.
Dapet duit dikasih orang tuanya.
Kita kadang main pakai duit sendiri gitu.
Dia anak pertama, dia ya itu cita-cita dia.
Ngebahagiain keluarga di balik background kita.
Namanya orang terlahir satu broken home.
Dua, ekonominya terbatas gitu.
Kayak bayar uang kas aja di sekolahan dulu tuh sering nunggak.
Bayaran SPP sering nunggak.
Pernah nggak bisa ikut ujian gara-gara apa?
Belum bayar SPP 3 bulan.
Jadi mungkin karena dulu masih usia-usia sekolah, belum open mind, belum kayak sekarang, belum dewasa.
Jadi temennya susah.
Bukannya malah jadi bahan.
Apa ya?
Bukannya menjadi sesuatu yang harusnya dilindungi, malah kayak jadi bahan-bahan cengan gitu-gitu.
Kita dari keluarga yang broken home dari aku kecil.
Hal yang berat buat kita semua.
Karena kita percaya Tuhan itu tidak pernah memberi ujian itu di bawah.
Di luar kemampuan manusia tersebut. Gitu.
Gue pengen menjadi sumber kebanggaan, kebahagiaan, dan kesejahteraan bagi keluarga gue.
Gue pengen menjadi sesuatu yang bisa mengubah derajat keluarga ini.
Merubah nasib keluarga ini menjadi lebih baik tentunya.
Secara finansial, secara semuanya lah gitu.
Dan motivasi itu besar sampai detik ini pun masih ada.
Pengen gitu, misalnya kayak di hari ulang tahun aku atau mama ngasih hadiah.
Cuma di satu sisi karena dia nggak punya, nggak ada, maksudnya penghasilan belum ada.
Dia di situ dia ngerasa kayak kesel.
Kayak kenapa ya gue nggak bisa gitu.
Padahal dia pengen gitu ngasih gift lah seenggaknya di hari ulang tahun gitu.
Mamaku tuh berpuluh-puluh tahun hidup dalam keadaan yang kurang mengenakan.
Dan aku pengen menjadi sesuatu yang bisa memberikan dia hadiah lah.
Maksudnya, ini mah mama pantas bahagia.
Nih mah, mama layak bahagia dengan apa?
Dengan usaha aku, kerja keras aku, hasil-hasil yang